Halo, selamat pagi. Anda menyaksikan program spesial peluncuran Lintas Raya Terpadu atau LRT Jabodebek bersama saya Yudi Yudawan. Kemacetan.
Parah menjadi salah satu latar belakang.
Dibangunnya LRT di Jakarta. Lalu apakah pembangunan moda transportasi ini efektif mengurai kemacetan? Kondisi kemacetan yang hampir setiap hari dirasakan oleh masyarakat, terutama warga komuter yang khususnya ini adalah jalur dari Bekasi ke Jakarta. Dan saat ini saya sedang berada di bawah jalur LRT yang menghubungkan Jakarta dengan luar Jakarta, yaitu Bogor, Depok, dan juga Bekasi.
Di mana memang pembangunan LRT ini diharapkan dapat mengurangi angka kemacetan.
Namun, apakah moda transportasi baru ini dapat mengurangi angka kemacetan?
Kemacetan di Jakarta seakan sudah menjadi pemandangan sehari-hari yang menghiasi ibu kota.
Terutama di jam-jam sibuk seperti pagi dan sore hari, jalanan nampak padat dengan kendaraan.
Namun, kemacetan masih menjadi permasalahan utama ibu kota.
Tahun 2022, Jakarta masih menjadi kota termacet kedua se-Asia Tenggara.
Selain itu, menurut data Badan Pusat Statistik, jumlah pekerja komuter di Indonesia terus meningkat selama 3 tahun terakhir.
Akhir. Kemacetan ini menjadi salah satu latar belakang dibangunnya moda transportasi LRT.
Melansir dari website resmi LRT Jakarta, awalnya Light Rail Transit atau LRT pertama kali dibangun sejak 2015 di Palembang, Sumatera Selatan.
Dengan jalur Stasiun Jakabaring hingga Bandara Sultan Mahmud Badarudin II.
Awalnya untuk menunjang kegiatan Asian Games 2000.
kemudian pada dua ribu enam belas lrt jakarta menunjang kegiatan asian games dua ribu delapan belas
LRT Jakarta dibangun dan resmi beroperasi secara komersial pada 2018.
Dengan jumlah 6 stasiun yang membentang dari Stasiun Pegangsaan 2 Jakarta Utara hingga Stasiun Velodrome Jakarta Timur.
Kemudian pada tahun ini pembangunan LRT kembali dilakukan di Jakarta, yaitu LRT Jabodebek.
Moda transportasi ini akan melintasi wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi dengan total 18 stasiun.
Meskipun moda LRT telah dibangun,
Sejumlah pengendara yang sering terjebak macet di Jakarta mengaku masih belum berniat beralih ke transportasi umum LRT.
Motor kayaknya, soalnya jalurnya beda. Jalurnya masih jauh dari stasiun.
kalau macet macetan ini itu enggak masalah atau gimana maksudnya
Tapi mungkin coba ya karena stasiun.
Aksesnya belum ada di Depok.
Belum ada di Depok.
Kurang ya aksesnya. Berarti setiap hari dengan kemacetan gini gimana, Pak?
Udah biasa sih, udah 11 tahun bolak-balik dari Depok ke Pancoran.
Pengamat tata kota Adib menilai.
Pembangunan LRT dapat berdampak signifikan untuk mengurai kemacetan.
Terutama karena LRT memiliki konektivitas yang menghubungkan kota-kota satelit.
Seperti Bogor, Depok, dan Bekasi dengan Jakarta.
Jakarta ini kan bukan orang Jakarta.
Tapi daerah-daerah satelit di sebelahnya ini gitu loh.
Nah, ini saya kira yang harus diperhatikan.
Tetapi kalau ditanya soal LRT.
Saya kira memang ini bakal berdampak signifikan untuk mengurai kemacetan.
Tidak maksimal sampai yang menghapus kemacetan secara total begitu.
Meski begitu, ia menyarankan untuk mempermudah akses jangkauan bagi masyarakat.
Sebaiknya konektivitas antar transportasi lebih diperluas lagi.
Hingga menyentuh banyak daerah di kota-kota satelit secara menyeluruh.
Selain itu, untuk mengurangi kemacetan perlu adanya upaya komprehensif.
Mulai dari pemerintah untuk menyediakan transportasi publik yang aman dan nyaman.
Memberikan edukasi tentang budaya menggunakan transportasi umum.
Hingga masyarakatnya yang mendukung dengan mengubah pola pikir dan perilaku.
Beralih dari kendaraan pribadi ke transportasi publik.
Syifa Hanifah, Nabil Haris, Jakarta.
Untuk mengetahui kondisi terkini dari peresmian Light Rail Transit Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi,
Sudah ada produser lapangan Karmel Mursalim di stasiun LRT Harjamukti.
Dan ada Nindya Yuwono di stasiun LRT Cawang.
Dan korespondensi Indonesia Roni Satria di stasiun LRT Dukuh Atas.
Selamat pagi teman-teman semua.
Ya, saya ingin menanyakan terlebih dahulu ke Karmel.
Karmel, kalau hari ini adalah merupakan pertama kali memang diberikan kesempatan buat warga.
Untuk menikmati dan menggunakan LRT pada hari Senin ini.
Lalu bagaimana dengan antusiasme warga di tempat Anda melaporkan saat ini dan seperti apa persiapannya?
Ya, selamat pagi semuanya, selamat pagi Yuda.
Jika Anda bertanya tentang warga, memang saat ini mungkin Anda bisa lihat di belakang saya, Yuda.
Belum ada warga karena LRT atau Light Rail Transit baru akan beroperasi untuk warga di pukul
Atau 2 siang waktu Indonesia Barat nanti.
Namun saya bisa menggambarkan sedikit nih Yuda, baru saja Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara.
Iriana Joko Widodo hadir. Ya, mereka tiba sekitar pukul 8.15 pagi waktu Indonesia Barat.
Mereka kemudian disambut oleh sejumlah menteri dan pejabat negara.
Mereka kemudian bersama-sama memasuki Stasiun Harjamukti Depok, Jawa Barat yang ada di belakang saya ini.
Untuk kemudian mengarah ke stasiun Cawang di mana Nindya berada.
Nah, mereka akan melakukan peresmian di Stasiun Cawang.
Jadi mereka saat ini sudah on the way, Yuda, sudah menuju ke stasiun Cawang.
Kira-kira jaraknya 10 menit menggunakan LRT dari Stasiun Harjamukti ke Stasiun Cawang.
Nah, setelah peresmian dilakukan di Stasiun Cawang, mereka akan kemudian mengarah ke Dukuh Atas.
Di mana Presiden Jokowi akan ke Istana Negara.
Nah, tadi Yuda, ada sejumlah menteri dan pejabat negara yang sudah siaga di lokasi.
Sejak pukul 7.30 pagi waktu Indonesia Barat menanti kedatangan Presiden Jokowi dan Ibu Negara.
Saya melihat tadi ada Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, lalu ada istri wakil Presiden Republik Indonesia Wuri Maruf Amin.
Ada juga Menteri Koordinator Kemaritiman Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Ada juga Menteri Keuangan Sri Mulyani, lalu Ketua MPR Bambang Susatyo.
Lalu juga ada Menteri Sekretaris Negara Pratikno, ada juga Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono.
Saya lihat juga tadi ada pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Ada juga Wakil Gubernur Jawa Barat Ruzanul Ulum.
Nah, mereka berjalan.
Menunggu kedatangan Presiden Jokowi sejak pukul 7.30 pagi waktu Indonesia Barat.
Mereka kemudian bersama-sama memasuki stasiun yang ada di belakang saya untuk kemudian berangkat ke stasiun Cawang.
Nah, seperti yang tadi saya katakan Yuda, setelah peresmian dilakukan, LRT baru akan dioperasikan untuk publik pukul 2 siang waktu Indonesia Barat.
Namun saat ini memang stasiun Halim belum beroperasi.
Untuk tarifnya Yuda, memang saat ini masih ada promo.
Sebesar 78.
Persen diskonnya.
Jadi untuk tarif LRT flat rate saat ini mulai dari hari ini hingga akhir September 2023 di harga Rp5.000 saja.
Nanti setelah akhir September 2023, mulai dari Oktober hingga Februari 2024.
Harga tarif LRT akan kembali atau mengacu pada ketentuan Kementerian Perhubungan, yakni di Rp5.000 untuk 1 kilometer pertama.
Lalu ada penambahan.
Rp700 per kilometer selanjutnya.
Jadi jika kita kalkulasi memang tarif paling mahal untuk LRT saat sudah kembali ke harga normal tanpa promo.
Itu di harga Rp20.000 untuk jarak terjauh dan di bawah Rp20.000 selain jarak terjauh.
Jadi saat ini stasiun Harjamukti ini merupakan stasiun di paling ujung lintas

LRT saat ini memang sudah membuka dua lintas, yakni lintas Cibubur dan lintas Bekasi.
Saat ini kami di lokasi Harjamukti.

yang merupakan stasiun di paling ujung di lintas cibubur
Saya melihat di sekitar saya tadi sudah ada banyak mikrotrans yang lewat.
Lalu saat ini belakang saya adalah pintu A nantinya.
Saat sudah beroperasional untuk warga.
Warga bisa keluar dari pintu A lalu jalan.
Untuk menuju ke halte Transjakarta.
Saat ini suasana di Stasiun Harjamukti memang sudah sepi, Yuda.
Karena Presiden Jokowi baru saja berangkat bersama jajaran menteri dan pejabat negara lainnya.
Menuju ke Stasiun Cawang bersiap-siap untuk konferensi pers.
Saya kembalikan ke Anda Yuda untuk melihat bagaimana suasana di Stasiun Cawang.
Baik, terima kasih Karmel Mursalim dari Harjamukti.
Kita bergeser ke stasiun LRT Cawang.
Sudah ada produser lapangan India Yono.
Selamat pagi, Nindya.
Lydia, bagaimana persiapan launching hari ini?
Dan apakah Presiden sudah hadir dan siap untuk peresmian LRT Jabodebek?
Nindya, silakan dengan laporan.
Selamat pagi menjelang siang, Yuda.
Sepertinya keadaannya tidak jauh berbeda dari stasiun LRT Harjamukti.
Saat ini saya berada di stasiun LRT Cawang.
Ini sejumlah masyarakat masih menunggu.
Begitu ya rombongan dari Presiden RI Joko Widodo yang berangkat dari stasiun LRT Harjamukti.
Untuk kemudian ke stasiun LRT Cawang untuk meresmikan langsung LRT Jabodebek.
Nah, informasinya nanti masyarakat umum.
Kemudian merasakan transportasi umum yang baru yang ada di Jakarta khususnya.
Ini di jam 2 siang nanti atau pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Namun yang perlu diperhatikan ada jam terakhir begitu Yuda.
Agar tidak ketinggalan kereta begitu.
Untuk dari Stasiun Harjamukti ke Duku Atas.
Ini kereta terakhir di jam 16.
Kemudian kereta dari Duku Atas ke Harjamukti di 17.
Kemudian kereta dari Jatimulya ke Duku Atas di 16.
Kemudian dari stasiun Duku Atas ke Jatimulya di jam 17.38 waktu Indonesia Barat.
Jadi masyarakat bisa ikut mencoba untuk merasakan transportasi umum yang baru yang ada di Jakarta dari Bekasi ataupun Depok.
Nah, untuk yang ada di stasiun LRT Cawang ini tadi kami sempat melihat tamu-tamu undangan yang hadir begitu.
Ada direksi dari BUMN.
Salah satunya adalah Direktur Utama PT MRT Jakarta.
Kemudian sudah hadir juga Kadishub DKI Jakarta.
Dan beberapa sejumlah dari anak perusahaan dari KAI Group.
Begitu yang ikut nantinya setelah ada rombongan dari Presiden Jokowi.
Mereka akan ikut merasakan untuk launching pertama dari LRT Jabodebek. Dan informasinya.
Yang kami dapatkan bahwa untuk hari ini sampai September nanti.
Akan ada diskon khusus.
Ini artinya masyarakat masih harus membayar Rp5.000 saja.
Dan itu untuk jarak terdekat, untuk jarak terjauh ini ada di harga Rp20.000 saja.
Dan memang untuk LRT Jabodebek ini di tahun 2015 digagas untuk supaya khususnya di DKI Jakarta ini bisa memecah kemacetan begitu.
Dan diharapkan memang nantinya.
Jika adanya LRT Jabodebek ini dirasa untuk bisa mengurangi kendaraan pribadi.
Khususnya yang dari arah luar Jakarta yang menuju ke Jakarta.
Kembali ke Anda, Yuda.
Ya, Nindya, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali.
Kita beralih ke rekan saya Roni Satria yang saat ini ada di Dukuh Atas.
Roni, meskipun baru bisa dijajal oleh masyarakat, termasuk saya nanti pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Bagaimana dengan suasana di stasiun LRT Dukuh Atas pada hari ini?
Ya, Yuda, 8 tahun menanti kalau kita lihat dari 2015 saat pertama kali groundbreaking LRT ini.
Pada akhirnya hari ini kita bisa sama-sama untuk bisa merasakan dan diresmikan secara langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Tentu dari kurun waktu tersebut kita tahu bahwa sempat ada pemberhentian dari infrastruktur ataupun pembangunan infrastruktur ini saat pandemi.
Tetapi pada akhirnya.
Diharapkan memang pada hari ini akan bisa beroperasi.
Nah, kita tahu nanti di pukul 14 baru akan ada warga, tapi kalau saat ini di titik saya berdiri adalah LRT Dukuh Atas.
Di mana tadi rekan Karmel sudah mengatakan melihat banyak menteri yang juga sudah hadir bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Yang saat ini tengah menuju ke stasiun LRT Cawang.
Nah, di sini justru kendaraan-kendaraan dari menteri tersebut sudah standby untuk menjemput nantinya.
Karena termasuk juga dari kendaraan presiden yang juga akan membawa langsung beliau menuju ke istana.
Karena menjadi hanya titik turun saja, semua seremonial dilakukan di LRT Stasiun Cawang.
Di mana nanti kalau kita tahu akan ada mungkin press conference dan lain sebagainya.
Ini nantinya menjadi titik terakhir untuk menjajal LRT Jabodebek ini dan nantinya akan kembali beraktivitas seperti biasa.
Kalau dilihat dari sisi warga tidak bisa saya gambarkan karena titik ini cukup steril.
dari jarak saya berdiri sekarang ini ya sudah
Saya berdiri sekarang ini yang persis di belakang saya adalah merupakan stasiun LRT Dukuh Atas.
Di jarak sekitar 50 meter ataupun jarak 100 meter hanya sudah dijaga oleh tim dari TNI maupun Polri.
Yang juga kemudian mengarahkan alur dari jalur Transjakarta yang memang melintas di sekitar sini.
Sehingga memang yang perlu ditekankan adalah sebenarnya adalah nantinya itu.
Titik Dukuh Atas ini bisa dikatakan cukup sentral untuk nantinya masyarakat bisa beraktivitas ke tengah ibu kota.
Kita tahu bahwa di sini ada titik stasiun LRT.
Stasiun Transjakarta, kemudian juga dekat dengan stasiun kereta juga yang ada atau komuter lain yang setiap harinya dekat dari BRI 46 yang ada di belakang, di sekitar sisi kanan.
Namun kalau kita lihat untuk nantinya bagaimana beroperasinya, kita tentu akan jajal bersama-sama pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Punya antusias yang saya katakan tadi, 8 tahun menanti, hari ini yang akan menjadi kuncinya.
Kita lihat nantinya seperti apa dengan target 137 penumpang per hari yang dilakukan oleh LRT ini, apakah memang sesuai ataupun menjadi minat bagi masyarakat.
Untuk beralih ke moda transportasi publik. Kembali ke Anda.
Baik, Roni Satria, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Sebelumnya ada Nindya Yuwono dan Karmel Musalim. Terima kasih untuk rekan-rekan laporan langsung Anda dari lokasi.
Bagi calon penumpang Light Rail Transit atau LRT, Anda tak perlu pusing mencari tempat parkir untuk kendaraan Anda.
Karena sudah disediakan sejumlah kantong parkir yang cukup luas.
Kantong parkir ini disediakan untuk memberikan kenyamanan bagi calon penumpang LRT.
Berikut kantong parkir.
Kami akan kembali usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih menyaksikan program spesial.
Peluncuran lintas raya terpadu atau LRT Jabodebek.
Lintas Raya Terpadu atau Light Rail Transit atau LRT Jabodebek.
Merupakan fasilitas transportasi massal.
Yang akan memudahkan mobilitas warga.
Dan ke kota penyangga ibu kota.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung.
Melalui sambungan virtual.
Dengan pengamat transportasi.
Selamat pagi Pak Joko.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Alhamdulillah sehat Pak ya.
Ini kayaknya babak baru ya dalam dunia transportasi tanah air ya Pak ya.
Setelah menunggu bahkan 8 tahun tadi.
Tim kami menceritakan hal itu.
Menurut Bapak bagaimana manfaat LRT ini, Pak?
Bagi warga ibu kota terutama.
Bapak pastinya sudah menjajal ya beberapa kali.
Ya, di tengah sekarang polemik.
Polusi udara yang cukup tinggi.
Setidaknya ini bisa sebagai
Solusi lah untuk.
Mengurangi menggunakan kendaraan pribadi.
Menuju kota Jakarta.
Yang kita tahu bahwa polisi ini kan sebenarnya.
Tidak hanya di kota Jakarta, tapi
Di Jabodetabek juga.
Jadi Bodetabek juga mengalami hal itu.
Tujuannya untuk mengurangi orang.
Menggunakan kendaraan pribadi ke Jakarta.
Ini adalah dari LRT ini.
Jaringannya itu berada di
Atas, artinya kita bisa melihat pembangunan kota Jakarta.
Kalau MRT itu kan separuh.
Mungkin nanti kalau dia sampai.
Utara hanya sebagian kecil saja.
Yang di atas kan belum kelihatan ramenya.
LRT. Entah nanti juga nanti akan muncul LRT Jakarta juga.
Saya kira ini sangat menarik bagi masyarakat yang melihat.
Pengen lihat kota Jakarta dari atas ya.
Ya memang di sisi lain juga teknologinya juga.
Akan berbeda dengan yang.
Kereta jenis lainnya. Jadi.
Dapat dikatakan yang sekarang.
Istilahnya tanpa masinis lah.
Meskipun masinisnya ya.
Cadangan atau yang.
Tetap harus ada di sekitarnya, tetap ada. Jadi tidak.
Serta merta tanpa masinis, tapi.
Mesti ada masinis yang.
Menyertainya sepanjang perjalanan.
Seperti halnya kereta yang biasa, tapi dia.
Tidak ikut mengemudikan kereta yang.
Sedang berjalan gitu.
Pak, kalau bicara kemacetan ya, sejumlah survei mengatakan kerugiannya mencapai 100 triliun.
Bahkan untuk Jabodebek sendiri adalah menyumbang 71,4 triliun.
Seberapa besar Pak peranan ini untuk mengatasi kerugian akibat kemacetan?
Kemudian ini merupakan solusi yang paling efektif menurut Bapak.
Dalam pandangan Anda sebagai orang yang sangat memperhatikan transportasi di tanah air.
Ya, tentunya biaya kemacetan itu kan dihitung dari
Salah satunya ya mungkin dari biaya polusi udara.
Orang semua paham lah itu.
Menyebabkan banyak jenis penyakit yang dimunculkan.
Selain itu, kemacetan juga.
Menyebabkan ya penggunaan BBM yang cukup tinggi.
10 tahun yang lalu subsidinya itu kita beli BBM itu.
Dari impor kita itu.
Nah, ini yang menjadi kekhawatiran juga kalau ini terus-menerus membengkak, tentunya akan membebani negara.
Nah, ini dengan harapannya nanti ini masyarakat di Bogor, kemudian Depok dan Bekasi ini mau beralih.
Terutama ini memang kalau melihat struktur tarifnya ini ditujukan kelompok menengah ke atas.
Yang rata-rata ya mereka punya mobil jelas ya.
Jadi kami sebelum pandemi lalu, kami coba menanyakan beberapa, cukup banyak lah.
Survei ringan-ringan aja pada pengguna kendaraan bermotor daerah Bogor, Depok dan Bekasi.
Kalau mereka ke Jakarta itu berapa kira-kira kisaran yang akan dikeluarkan.
Setelah kami coba hitung-hitung secara rinci, itu satu hari.
Uang yang dikeluarkannya itu jadi untuk bayar supir, kemudian BBM, bayar tol, parkir, perawatan kendaraan.
Itu kisaran 75 sampai 100 ribu rupiah.
Itu sebelum pandemi.
Nah, sekarang saya pikir setelah pandemi akan lebih tinggi.
Nah, nantinya dengan LRT ini tentunya kan jauh lebih murah lah.
Kami menyarankan agar ya ditekan kalau dia dari rumah menuju tempat kerja kembali ke rumah itu.
Total biaya ongkosnya tidak sampai dengan 50.000.
Kalau bisa ditekan kurang lagi, ini sangat menarik.
Kita berharap.
Yang pengguna mobil ini mau beralih.
Menggunakan terutama di kawasan-kawasan perumahan-perumahan yang ada yang mewah lah.
Ya, nah, tentunya nanti ada penyediaan angkutan feeder.
Feeder-feeder dari kawasan perumahan itu menuju stasiun yang terdekat.
Meskipun kami tahu beberapa akses jalan menuju stasiun itu jalannya kecil.
Terutama di daerah Bekasi gitu ya.
Itu jalan perumahan.
Nah, ini saya dapat informasi kemarin bahwa.
Nanti feeder.
Beberapa feeder itu mau digratiskan.
Jadi pemerintah beri subsidi.
Nah, ini menarik.
Kalau diberi subsidi kan berarti tinggal bayar keretanya saja.
Nah, ini bisa lebih ringan lagi lah.
Kita akan lanjutkan lagi perbincangan Pak.
Tapi kita akan memberikan informasi terkait dengan spesifikasi LRT Jabodebek.
Dan teknologi apa yang dipergunakan sehingga LRT ini menjadi salah satu pilihan moda transportasi modern.
Dan mampu mengatasi kemacetan dan polusi.
Terutama bagi warga Jabodebek.
Ya, seperti apa spesifikasi LRT Jabodebek dan teknologi apa yang digunakan?
Anchor CNN Indonesia Ayu Rahmawati akan memberikan penjelasannya kepada Anda berikut ini.
Kereta LRT Jabodebek merupakan buatan PT Inka.
Perusahaan plat merah yang memiliki pabrik di Madiun.
Memiliki beban gandar 12 ton dengan material aluminium alloy.
Dari segi kapasitas satu rangkaian kereta LRT Jabodebek
Terdiri dari 6 gerbong kereta.
Satu rangkaian kereta mampu menampung sebanyak 740 penumpang.
Yang terdiri dari 174 penumpang duduk dan 566 penumpang berdiri.
Jika kereta dalam kondisi penuh, LRT Jabodebek dapat menampung hingga 1.308 penumpang.
Dalam satu kali perjalanan.
Kemudian dari sisi kecepatan,
LRT Jabodebek memiliki kecepatan maksimum 80 km per jam.
Sedangkan kecepatan desainnya bisa mencapai 90 km per jam.
Adapun jarak waktu kedatangan antar kereta atau headway sekitar 3 sampai 4 menit.
Headway ini dapat diperpendek lagi jika melihat kemampuan sistem LRT Jabodebek.
Yang mampu memperpendek jarak waktu hingga 1,5 menit.
Kondisi ini bisa berjalan jika jalur lain sudah dibangun dan bisa dijalankan.
Seperti armada kereta ditambah.
Saat ini PT Kereta Api Indonesia Divisi LRT Jabodebek sudah menerima 29 rangkaian LRT.
Dari total 31 rangkaian yang diproduksi oleh PT Inka.
Sebagai sebuah moda transportasi terbaru yang dimiliki warga Jakarta dan sekitarnya,
LRT Jabodebek memiliki sejumlah teknologi canggih.
Antara lain didesain menggunakan tingkat otomasi Grade of Automation atau GOA.
3, yaitu menggunakan sistem driverless atau tanpa pengemudi.
Ya, kita akan langsung menuju lokasi di mana Bapak Presiden Joko Widodo akan meresmikan LRT.
Pada hari ini. Negara Iriana Joko Widodo yang kami hormati.
Ibu Wuri Ma'ruf Amin, para ketua dan wakil lembaga negara.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Ibu-ibu Oase Kabinet Indonesia Maju.
PJ Gubernur DKI Jakarta.
Wakil Gubernur Jawa Barat.
Direksi dan Komisaris BUMN.
Serta Bapak dan Ibu tamu undangan yang berbahagia.
Kami ucapkan selamat datang di Stasiun LRT Cawang, Jakarta.
Dalam acara peresmian kereta api ringan Light Rail Transit terintegrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Mengawali rangkaian acara kita pada pagi hari ini.
Marilah kita dengarkan.
Laporan Menteri Perhubungan Republik Indonesia.
Bapak Budi Karya Sumadi.
Integrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Mengawali rangkaian acara kita pada pagi hari ini.
Marilah kita dengarkan.
Laporan Menteri Perhubungan Republik Indonesia.
Bapak Budi Karya Sumadi.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan.
Ibu Wuri Pakruanim.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Para ibu dari Kuasa Kabinet Indonesia Maju.
Dan hadirin sekalian.
Pertama-tama puji syukur kita panjatkan pada Tuhan Yang Maha Esa.
Bahwa kita bisa hadir dalam acara yang begitu membahagiakan ini.
Yaitu peresmian LRT Jabodebek.
Hadirin yang saya banggakan.
komitmen dan kebijakan kita adalah
Komitmen dan janji pemerintah kepada masyarakat.
Hari ini menjadi hari yang bersejarah.
Karena moda transportasi.
Atau lintas raya terpadu.
Akhirnya dapat diresmikan.
Pencapaian besar pembangunan di sektor transportasi.
Yang semakin maju.
Kalian yang saya hormati.
Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Yang telah memberikan inspirasi besar.
Bagi angkutan publik perkotaan modern dan maju.
Berkat kepemimpinan dan keberanian beliau.
Setelah kita mulai MRT.
Moda raya terpadu.
Kini kita mengoperasikan.
Lalu sebentar lagi kita akan.
Menggunakan atau meresmikan kereta cepat.
Antara Jakarta dan Bandung.
Kami laporkan bahwa.
Adalah satu citra.
Atau upaya kita untuk mencapai.
Ya, itu sudah terindikasi.
Berbagai moda transportasi.
Lain di ibu kota dan sekitarnya.
Sekarang juga sudah ada.
Dan juga Jaklingko.
Hingga nantinya integrasi ini.
Dapat juga mencapai Bandung.
Konsep ini akan menjadi situ.
Pola bagi pengembangan.
Kota-kota di seluruh Indonesia.
Bapak Presiden dan hadir yang saya hormati.
Modernisasi transportasi publik.
Dengan berteknologi perkeretaapian.
Yang semakin mumpuni.
Dan kita harus bangga.
Karena ini dikerjakan para.
Saya sampaikan terima kasih.
Kepada Bapak Presiden.
Kepada para pemimpin lembaga tinggi negara.
Kepada khususnya Menteri.
Kementerian Keuangan BUMN.
Ada BUMN PT KAI.
PT Adikarya.
Dan Gubernur Jawa Barat.
Dan perguruan tinggi.
Yang telah bekerjasama dan bekerja keras.
Membangun dan memastikan LRT dapat.
Operasi hari ini berjalan dengan.
Dan tak lupa.
Kami harus terima kasih juga.
Para penggiat-penggiat seni.
Dan juga penggiat transportasi.
Yang sudah memberikan dukungan.
Pada kegiatan RRT Site ini.
Bapak Presiden dan hadirin yang kami hormati.
Demikianlah beberapa hal yang dapat kami laporkan.
Semoga Allah Ta'ala.
Memberikan jalan yang baik pada kita.
Untuk melaksanakan tugas.
Dan tanggung jawab.
Dalam mengabdikan diri pada bangsa.
Dalam penyelenggaraan pelayanan transportasi.
Dan mohon perkenan Bapak Presiden.
Peresmian LRT ini.
Sekian, terima kasih.
Hadirin yang kami hormati,
Selanjutnya marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia.
Dilanjutkan dengan prosesi tap kartu elektronik.
Dan penanda tanganan prasasti.
Sebagai tanda peresmian.
Kereta api ringan atau light rail transit.
Terintegrasi di wilayah Jakarta.
Bogor, Depok, dan Bekasi.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Ketua dan pimpinan.
Lembaga lembaga tinggi negara.
Para menteri yang hadir.
Gubernur DKI Jakarta dan Wagub Jawa Barat.
Ibu-ibu Oase yang saya hormati.
Kita tahu DKI Jakarta ini selalu masuk dalam 10 kota yang termacet di dunia.
Kita selalu masuk sebagai 10 besar kota yang termacet di dunia.
Masuk 996 ribu kendaraan ke Jakarta setiap harinya.
Oleh sebab itu, macet, polusi,
Juga.
Selalu ada di Jakarta.
Oleh sebab itu kenapa dibangun MRT, LRT, KRL, Transjakarta, BRT, kereta bandara.
Agar masyarakat kita semua beralih dari transportasi pribadi ke transportasi massal.
Memang tidak mudah.
Sebagai contoh MRT.
Meskipun setiap hari saya lihat penuh.
Tetapi kapasitas yang kita inginkan setiap hari 180.000 penumpang.
Dan hari ini masih
Masih ada kapasitas yang belum penuh terisi.
Dan hari ini alhamdulillah.
LRT juga sudah siap dioperasikan.
Baik yang dari Harjamukti di Cibubur.
Dan dari Bekasi ke Jakarta.
Sepanjang 41,2 km.
Dan menghabiskan anggaran Rp32,6 triliun.
Kita harapkan masyarakat berbondong-bondong beralih ke LRT.
Baik yang dari Cibubur dan sekitarnya.
Maupun Bekasi dan sekitarnya.
Sehingga kemacetan di jalan bisa kita hindari.
Dan juga polusi bisa kita kurangi.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini saya resmikan kereta api ringan LRT.
Terintegrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon berkenan Bapak Presiden untuk melakukan prosesi tap kartu elektronik pada totem sensor.
Dilanjutkan dengan penandatanganan prasasti.
Dimulainya operasional LRT untuk melayani masyarakat wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Rangkaian acara peresmian kereta api ringan atau light rail transit terintegrasi di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia berkenan meninggalkan tempat acara.
Jangan ke mana-mana, kami akan kembali usai jeda berikut.
In association with Anda kembali bersama kami di launching LRT Jabodebek dan kami akan langsung bersama rekan kami Karmel Mursalim yang saat ini masih berada di kawasan Harjamukti untuk memberikan informasi terkait dengan peresmian pada pagi hari ini.
Tadi Presiden Jokowi sudah meresmikan secara langsung LRT Jabodebek Karmel. Lalu apa agenda lainnya yang akan dilakukan Presiden Jokowi?

beberapa stasiun itu tidak begitu sulit mencari anggota lanjutannya namun bagaimana orang orang

di kawasan bokor bokor ya cukup luas juga tapi tidak punya angkutan umum yang menuju ke apa ke
daerah daerah kota bogor karena jadi mereka itu semua bawa kendaraan pribadi itulah yang menyebabkan
mereka kalau ke jakarta bawa mobil nah daerah seperti itu hendaknya itu diberikan fasilitas
Stasiun Harjamukti ini ada dua pintu. Pintu A itu keluar mengarah warga yang
beberapa stasiun kalau di wilayah selatan itu jalan asisnya cukup luas jadi bus bus besar

Kami di dalam memang masih sepi, belum terlihat ada tanda-tanda.
angkutan feeder dari kawasan kawasan perumahan itu menuju stasiun yang terdekat kalau wilayah

kecil kecil ya mungkin disediakan angkotnya tapi angkot yang yang barulah yang berpendingin karena
kawasan perumahan mereka nyaman ya nah kemarin dapat info akan diberikan subsidi itu menarik
Bawa mobil. Nah, daerah seperti itu hendaknya itu diberikan fasilitas angkutan umum. Apa ya, berikan bus saja. Karena kalau kami lihat beberapa stasiun kalau di wilayah selatan itu jalan aksesnya cukup luas, jadi bus-bus besar berpendingin itu bisa masuk lah. Apalagi kalau kita lihat di stasiunnya sendiri itu untuk parkir kendaraan juga tidak seluas umpamanya kalau parkir di seperti stasiun Bogor. Bogor kan begitu luas, begitu banyak bisa menampung kendaraan. Sementara ini tidak, sangat terbatas sekali. Nah, oleh sebab itu diperlukan angkutan feeder dari kawasan-kawasan perumahan itu menuju stasiun yang terdekat. Kalau wilayah Bekasi, ini akses jalannya memang tidak selebar
Lebar seperti di kabupaten di ke arah selatan. Nah, ini kecil-kecil ya mungkin disediakan angkotnya, tapi angkot yang baru lah, yang berpendingin karena kawasan biar mereka nyaman ya.
Kemarin dapat info akan diberikan subsidi, itu menarik. Tapi jangan menggunakan angkot-angkot yang lama. Angkot-angkot yang ada itu nanti harusnya diorganisir.
Berbadan hukum sehingga mudah dikendalikan.
Ya, supirnya itu nanti dibayar bulanan atau ya sewalah dengan beberapa perusahaan yang.
Penting itu jadwalnya tetap dan teratur. Itu yang menjadi keinginan dari warga biasanya.
Kalau tidak ada kepastian, nanti angkutannya ngetem lama, itu nggak menarik. Ya, kalau kereta.
Sudah oke, tapi bagaimana feeder-feeder ini di luar kota Jakarta?
Begitu. Ya, baik Pak Joko, kita akan.
Jeda lagi untuk melihat perbincangan nanti setelah jeda berikut. Jangan ke mana-mana, kami akan kembali.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Kami kembali bersama pengamat transportasi sekaligus akademisi teknik sipil Unika Suji.
Soegijapranata, Pak Djoko Setijowarno. Pak Joko, ini kan menarik ya kalau bisa mengatasi kemacetan. Ya. Hmm.
Mengurangi polusi dan juga biaya penggunaan transportasi yang pasti murah ya, karena memang.
Kalau tadi dikatakan waktu juga Pak yang menarik. Dari Harjamukti ke Dukuh Atas tadi rekan saya.
Mengatakan kurang lebih 20 menit bisa dibayangkan kalau menggunakan mobil ataupun transportasi.
Biasa yang tidak seperti LRT ini. Nah, ke depannya Pak, apa yang diharapkan Pak dengan LRT ini? Mengingatkan
Memang pastinya pada saat awal merubah karakter warga itu ya untuk beralih ke moda transportasi.
Mass seperti ini butuh waktu karena tadi Pak Jokowi juga mengatakan untuk MRT saja dari target.
Puluhan baru 80 ribu penggunanya, Pak. Ya, mungkin kita belajar dari KRL ya, KRL Jabodetabek itu kan 2013.
Itu penumpangnya baru kisaran 350 ribu per hari ya. Tapi setelah sebelum pandemi kemarin sudah bisa.
Mencapai 3 kali lipat, 1,1 juta lebih lah ya, karena pandemi dia menurun. Nah, memang tarif KRL dengan
LRT, MRT berbeda lah ya. MRT, LRT ini memang sarana prasarananya mulai baru semua. Lain hanya KRL itu.
Rumah peninggalan Belanda bisa lebih murah, apalagi menggunakan kereta bekas ya. Selain LRT Jabodebek.
Ini kan keretanya juga masih baru dan jangan lupa ini kereta buatan bangsa sendiri, di PT Inka yang buat ini.
Jadi PT Inka itu sudah membuat tiga rute ya, LRT Sumatera Selatan itu PT Inka juga, kereta bandara juga.
PT Inka, termasuk yang ini. Jadi sebenarnya kita harus bangga juga ini buatan PT Inka, ya. Kalau saya
Di sana masih tinggal satu rangkaian kemarin, masih tertinggal kemarin yang rusak itu, yang apa, tabrakan itu masih.
PT Inka. Nah, ini menjadi kebanggaan juga. Mudah-mudahan juga nanti memang subsidi tetap diberikan ya.
Karena perkotaan tidak bisa tidak, ya, tetap diberikan. Cuma nanti dilihat sejauh mana nanti kewenangan.
Masyarakat itu. Maka oleh sebab itu, ini nanti kan masih diskon kan, sampai kalau nggak salah masih.
Desember 3 bulan diskon lah dalam rangka untuk menarik banyak perhatian. Selain itu juga perlu.
Diperhatikan ini stasiun-stasiunnya juga menarik. Jadi kalau nanti teman-teman dari CNN.

Di situ nanti banyak tenan-tenan juga. Jadi kalau mau pengen santai ngopi-ngopi ya itu di Cawang. Nah, stasiun.
Cawang itu lebih besar lagi kapasitasnya. Jadi bagian atas itu lebih tinggi lagi, itu bisa digunakan nanti.
Untuk santai-santai di sana. Ya, jadi tidak hanya orang beperjalanan, tapi bagaimana menikmati suasana.
Sekitar stasiun dari atas bisa melihat kota Jakarta, sebagian kota Jakarta dari satu ketinggian.
Sambil nanti mungkin menunggu temannya, tempat meeting point lah katakanlah sementara ini kan meeting point orang sering di mana, di Gambir.
Nah, kan stasiun lainnya, stasiun Cawang dan stasiun mana, nah ini bisa menjadi perhatian dan.
Integrasinya juga ada, pokoknya stasiun Cikoko itu kan dengan stasiun KRL Cawang. Nah, itu berdekatan juga.
Nah, ini yang memberi hal lebih lah ya. Tarif menjadi penting ya. Kalau nggak subsidi nanti mahal gitu kan.
Di atas 50.000 lah. Sekali berangkat di atas 50. Tapi tadi saya upayakan kurang.
Dari 50.000 lah, dari berangkat sampai pulang ke rumah. Dan kami coba perhitungkan kalau seandainya
Dengan kapasitas perharinya, kalau saya tidak salah ini akan mengangkut 170.000 orang per hari.
170 ribu kalau dibagi dua ya mungkin sekitar ya bisa mengambil 50 kendaraan roda 4 beralih sudah.
Lumayan lah dalam satu hari ya. Kita lihat perkembangannya. Yang penting pengelola PT Kereta Api nanti bagaimana.
Upaya untuk menarik minat dengan cara-cara mereka seperti hanya PT Kereta.
Ya, sehingga masyarakat sekitar Bogor, Depok dan Bekasi ini menjadi tertarik menggunakan apa.
LRT ini. Ya, salah satu yang menarik tadi Bapak katakan memberikan peluang usaha ya Pak, berarti ya.
Akan ada peluang lagi masyarakat untuk tadi bekerja, berbisnis melalui tenan-tenan dan tadi.
Bapak di awal juga mengatakan ada hal yang menarik karena experience ketika menggunakan LRT bisa.
Melihat city view Jakarta ya Pak, karena melintas di atas dan melihat pemandangan kota Jakarta. Nah, terakhir.
Ini Pak, kalau bicara mengenai LRT, harapannya seperti apa sih Pak Jakarta ke depannya dengan
Moda transportasi yang semakin masif sebagai salah satu solusi untuk mengatasi kemacetan, polusi, dan.
Solusi ini apakah memang merupakan salah satu alternatif terakhir atau nanti ke depannya ada
Visioner lagi nih terkait dengan teknologi mass rapid transportation yang bisa dilakukan di kota-kota.
Besar lain di Indonesia, Pak. Ya, ini saya tambahkan juga bahwa LRT ini nanti tersambung dengan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Itu di Stasiun Halim. Nah, ini jadi menarik nanti mau ke Bandung lewat LRT aja, jadi nggak usah Gambir, ada pilihan yang guna LRT.
Pertama. Masih ada tahap selanjutnya menyambung dari Harjamulya, Harjamukti maksudnya, itu nanti ke
Kota Bogor, Baranangsiang itu 20 km lah, itu tahap berikutnya. Ada juga nanti dari Dukuh Atas sampai dengan Grogol, ya. Ini tahapan-tahapan dudukannya mungkin yang
Cepat nanti ke Bogor lah. Tapi dari Bogor ke Harjamukti ini sudah disediakan feeder. Sudah.
Disiapkan. Jadi masyarakat Bogor bisa menggunakan feeder menuju ke Harjamukti. Harapan ke depan tidak
Hanya jalur kereta yang dibangun, tetapi di Bogor, Tangerang, Bekasi, Bodetabek ini dibangun bis sebagai
Angkutan umum untuk kawasan tersebut. Kita lihat di Bogor ada Transpakuan Bogor, mungkin akan nanti.
Transpakuan Bogor itu akan ada di Tangerang Selatan, di Kabupaten Tangerang, Kota Tangerang.
Kemudian di Kota Bekasi, Kabupaten Bekasi, termasuk juga Kota Depok. Ini harus segera di apa?
Percepatan program angkutan umum selain kereta. Itu yang mungkin lebih murah sehingga nanti ya.
Persoalan polusi udara, persoalan kemacetan, angka kecelakaan, lalu lintas, termasuk juga.
Inflasi di daerah akan terbantu menjadi lebih ringan lagi. Begitu.
Bapak, terima kasih sekali untuk perbincangan pagi hari ini, sebuah solusi ya bagi Jakarta, terutama untuk mengatasi kemacetan dan juga polusi yang beberapa minggu terakhir ini begitu mengganggu buat warga.
Jabodebek. Terima kasih sekali Pak untuk waktunya bersama kami. Salam sehat selalu dan salam sejahtera Pak.
Terima kasih, sehat selalu Mas Yuda.
Jangan ke mana-mana, kami akan kembali usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.
lrt j latihat takut lima uras mbak
Untuk pembayaran menerapkan sistem cashless, sehingga bagi Anda yang akan gunakan LRT, siapkan kartu uang elektronik bank, KMT, KAI Komuter, maupun dompet digital.
Jangan lupa pelajari rute perjalanan Anda.
Informasi ini sekaligus mengakhiri CNN Indonesia Special Edition launching LRT pada pagi hari ini.
Saya Yudi Yudawan, terima kasih dan sampai jumpa.
Moda transportasi baru LRT mulai beroperasi Senin 28 Agustus di wilayah Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Hingga bulan September, pengguna akan dikenai tarif sebesar Rp5.000 baik jarak dekat maupun jauh.
Selanjutnya, tarif normal akan berlaku yaitu Rp5.000 untuk kilometer pertama dan selanjutnya Rp700 per kilometer.
Tarif yang diberlakukan sudah diberi subsidi agar biayanya.
Tidak terlalu membebani dan bisa menarik minat masyarakat beralih ke angkutan massal.
Light Rail Transit atau LRT Jabodebek ini akan melintasi sejumlah rute dan memiliki 18 stasiun.
Stasiun LRT Jabodebek melayani masyarakat dengan dua lintas perjalanan, yakni lintas Cibubur dan lintas Bekasi.
Moda ini juga dibuat terintegrasi dengan moda transportasi lainnya.
Salah satunya Stasiun Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Stasiun yang melayani lintas Cibubur dan Bekasi ini terhubung dengan 4 moda transportasi lainnya.
Yaitu MRT, KRL, Transjakarta, dan kereta api bandara.
Sejumlah warga Jabodebek mengaku fasilitas setiap stasiun LRT nyaman dan memudahkan mobilitas penumpang.
Sangat termudahkan karena kita dikejar waktu, ya, harus cepat sampai, terbebas dari kemacetan.
Selain mengedepankan integrasi.
LRT Jabodebek dilengkapi dengan berbagai teknologi canggih.
Mulai dari kemampuan beroperasi tanpa masinis.
Hingga penggunaan teknologi bodi kereta berbahan aluminium.
Rangkaian ini dibuat oleh PT Inka berkolaborasi dengan Institut Teknologi 10 November.
Risetnya menggunakan dana penelitian Ristek Dikti dengan waktu pembuatan purwarupa selama 18 bulan.
Pembuatan desainnya sudah memperhatikan aspek kenyamanan dan keselamatan perjalanan.
bahkan diperlukan perjalanan yang lebih cepat
Bahkan kereta ini telah dilengkapi struktur crashworthiness atau struktur laik tabrak.
Yang bisa menyerap energi yang dihasilkan ketika LRT mengalami tabrakan.
Misalnya sebelum tabrakan itu dia melakukan pengereman.
Ya, nanti ada satu sistem di mana kalau ada hambatan, ada sensor, itu dia akan melakukan pengereman secara otomatis.
Sampai dengan kecepatan tertentu, seandainya pun masih harus terjadi tabrakan, itu semua sudah di dalam perhitungan.
Total ada 31 rangkaian yang.
Dibuat oleh PT Inka. Teknologinya mengadopsi dari Jerman, Spanyol, Swiss, bahkan Jepang.
Semuanya diintegrasikan sendiri oleh perusahaan yang berpusat di Madiun, Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.